Sesosok jasad pria bersama sepeda motor.
Ditemukan mengambang di sungai di Kabupaten Indramayu, Jawa Barat.
Diduga jasad itu merupakan korban kecelakaan lalu lintas.
Warga desa dan kecamatan Pekandangan, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat
Pada Jumat siang digegerkan dengan penemuan sesosok jasad.
Bersama sepeda motornya di sungai.
Polisi menduga jasad yang ditemukan adalah korban.
Yang mengalami kecelakaan tunggal saat hendak pulang ke rumah pada dini hari.
Pasalnya, ada warga atau saksi mata yang mengetahui peristiwa kecelakaan itu.
Jasad korban juga telah dievakuasi ke Rumah Sakit Umum.
Daerah Kabupaten Indramayu, Jawa Barat.
Untuk dilakukan visum oleh tim medis rumah sakit.
Guna kepentingan penyelidikan polisi.
Jadi dugaan sementara adalah laka lantas.
Satu orang saksi, di mana satu orang saksi ini adalah
Yang dibonceng oleh korban, ya, yang dibonceng oleh korban.
Keterangan awal yang diberikan bahwa memang.
Kejadian ini adalah kejadian laka lantas tunggal.
Tapi kita akan terus mengumpulkan alat bukti.
Dan juga barang bukti yang ada di sekitar TKP.